Dan kita sudah terhubung dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria sore ini.
Selamat sore Pak Wagub.
Oke, Pak Wagub.
Kita baru saja mendapatkan informasi bahwa gempa terjadi di kawasan Sumur, Banten, DKI Jakarta.
Juga merasakan guncangan yang cukup kuat.
Begitu ya Pak Wagub.
Bagaimana Anda merespon ini?
Ya, betul sekali.
Jadi saya juga merasakan, sekalipun saya di lantai 2 ya.
Bagaimana dengan teman-teman yang lantainya lebih tinggi, cukup terasa.
Dan semuanya tadi kami perintahkan untuk turun keluar gedung atau keluar kantor di halaman.
Sambil menunggu keterangan dari BMKG.
Kemudian yang kedua, tentu kami minta semua warga tetap waspada dan tenang.
Dalam menghadapi gempa ini kebetulan 6,7 skala Richter cukup tinggi.
Dan mari kita berdoa semoga tidak ada korban gempa, semuanya selamat, aman dalam lindungannya.
Khususnya saudara-saudara kita yang ada di epicentrum gempa di Banten ya.
Mudah-mudahan semuanya tidak ada masalah dan bisa dilalui dengan baik.
Oke, di Jakarta ada laporan Pak yang Anda terima soal dampak kerusakan dari gempa ini?
Sampai hari ini kami belum menerima laporan.
Terus di dalam pemantauan dan monitoring.
Nanti kalau ada informasi terkait kalau dimungkinkan ada yang rusak, korban dan sebagainya, itu akan kami sampaikan.
Pak Wagub, gini, gempa 6,7 skala Richter ini cukup kencang begitu ya Pak ya.
Walaupun di Banten, tapi di Jakarta juga cukup kuat terasa.
Tapi yang ingin saya tanyakan soal bagaimana kemudian DKI Jakarta juga concern dengan dampak-dampak.
Dari bencana seperti gempa ini, Pak?
Apakah kemudian infrastruktur dan mitigasi mitigasi ini juga akan menjadi hal atau bahasan yang perlu dari sekarang disiapkan, Pak Wagub?
Ya tentu ya.
Sekalipun di DKI Jakarta kami tidak memiliki gunung berapi yang berpotensi menimbulkan gempa.
Tapi kan di sekeliling Jakarta tidak sedikit adanya gunung ya berapi.
Jadi memang.
Kami juga tetap harus hati-hati dan waspada. Semua kemungkinan tetap kita antisipasi ya.
Potensi-potensi gempa, potensi bencana lainnya juga terus kita antisipasi.
Kita pastikan kalaupun ada bencana, kita harus siap menghadapinya dan semaksimal mungkin mengurangi potensi bencana atau korban yang ada ya.
Apakah korban jiwa maupun korban materi lainnya ya.
Juga di Jakarta semuanya sesuai dengan aturan ketentuan juga mulai diproses ya agar mengantisipasi potensi gempa yang ada.
Jadi sekali lagi kepada masyarakat dan warga Jakarta, sekalipun DKI Jakarta tidak memiliki gunung berapi, tapi tetap kita harus hati-hati dan waspada.
Karena memang Indonesia ini termasuk negara yang memang dilalui ya, oleh potensi bencana.
Keretakan, bencana gempa, dan lain sebagainya.
Jadi memang kita harus lebih berhati-hati ya.
Dan DKI Jakarta termasuk provinsi yang juga ada potensi selain potensi kebencanaan terkait banjir, juga potensi gempa.
Karena kita tahu di sekitar DKI Jakarta adanya gunung berapi yang berpotensi meletus.
Kemudian juga lempengan-lempengan seperti yang terjadi pada hari ini.
Oke, kenapa ini jadi konsen Pak Wagub?
Karena kan DKI banyak sekali gedung-gedung bertingkat begitu ya.
Yang jumlah tingkatnya juga cukup banyak dan tinggi tinggi sekali.
Ini juga perlu kemudian dievaluasi soal sistem keamanan gedung.
Early warning systemnya juga tentu dipastikan bekerja, begitu ya Pak Wagub ya?
Ya, tentu memang sudah ada protokol yang harus disiapkan setiap gedung.
Seperti tadi kami di internal juga langsung diumumkan secara langsung.
Diperintahkan semuanya keluar gedung dan lain-lain.
Saya kira semua gedung di DKI Jakarta memiliki mekanisme aturan dan SOP yang sama.
Untuk memastikan exit way-nya, keluarnya, dan lain sebagainya.
Supaya warga bisa dipastikan selamat ya.
Jadi yang paling penting semuanya harus patuh, taat, dan disiplin.
Mengikuti perintah ya daripada pengelola gedung di masing-masing gedungnya.
Terutama di gedung-gedung yang tinggi.
Kita tahu di DKI Jakarta ini gedungnya memang banyak sekali yang tinggi.
Jadi memang harus lebih berhati-hati.
Oke, Pak Wagub, belum kita terima konfirmasi dari BMKG secara live begitu ya.
Tapi tentu waspada akan gempa susulan.
Ada arahan soal ini, Pak Wagub?
Ya, kita harus waspada.
Ada potensi gempa susulan.
Jadi juga termasuk tsunami juga kita harus hati-hati ya.
Seperti beberapa tahun yang lalu kita tahu juga terjadi.
Di Banten, di Pantai Anyar Carita juga menimbulkan korban.
Jadi memang kita harus hati-hati sekali, waspada.
Jadi sekali lagi semuanya harus hati-hati dan membangun sistem.
Early warning system semuanya di DKI juga, Jakarta juga.
Semua kami minta juga menyiapkan selain mitigasi.
Early warning system, SDM-nya, peralatan, dukungan, dan sebagainya harus disiapkan. Ya.
Dan DKI juga sudah siap dengan semua itu ya Pak Wagub ya?
Kita akan terus memperbaiki, melakukan evaluasi dan memastikan.
Bahwa SOP, prosedur, pencegahan, pengendalian, dan penanganan daripada banjir.
Kebencanaan atau gempa apa pun harus siap.
Kita sudah mendapatkan poinnya bahwa kemudian walaupun hari ini kita mendapatkan informasi.
Gempa terjadi di kawasan Sumur, Banten.
Tapi kemudian Provinsi DKI Jakarta juga terdampak cukup kuat guncangannya.
Tapi tadi dikonfirmasi oleh Pak Wagub bahwa.
Early warning system untuk hal hal terkait bencana khususnya gempa.
Dampak kerusakan yang mungkin berpotensi terjadi ke gedung gedung bertingkat.
Dan pemukiman warga ini sudah disiapkan sedini mungkin.
Tapi nanti kita akan lanjut lagi di segmen berikutnya, Pak Wagub.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.